Sampah menjadi permasalahan klasik di Jakarta yang tak kunjung terselesaikan.
Setiap pemimpin di Jakarta selalu mengklaim mengetahui titik permasalahan sampah.
Dan memiliki solusi penanganan yang jitu.
Dan kali ini permasalahan sampah menjadi salah satu visi dan misi.
Bagi para cagup DKI yang akan bertarung di Pilkada DKI 2017.
Apa saja solusi yang ditawarkan para calon DKI 1 ini? Sampah, permasalahan yang tidak asing di ibu kota Indonesia, Jakarta. Setiap hari sampah ditemukan di berbagai sudut kota. Penumpukan sampah di Jakarta tentu dipicu berbagai faktor. Misalnya membuang sampah sembarangan, minimnya tempat sampah hingga terbatasnya tempat pembuangan akhir. Berdasarkan data dari Dinas Kebersihan DKI
Ditemukan di antaranya sampah organik dan plastik. Dengan asumsi 7.700 ton per hari, sampah di Jakarta mencapai 230.000 ton per bulan.
Dan dalam setahun Jakarta memproduksi sampah 2,8 juta ton.
Berdasarkan data dari tim riset CNN Indonesia,
Tahun 2014, sampah di Jakarta berjumlah 1,9 juta ton.
Sedangkan 2015 ada 2,8 juta ton sampah.
Ini artinya sampah di Jakarta meningkat 13% per tahun.
Banyaknya sampah di Jakarta tidak diimbangi dengan tempat pembuangan.
Sampah dibiarkan menumpuk.
Sejauh ini salah satu solusi penanganan sampah di Jakarta.
Yaitu mengirimkannya ke TPA Bantar Gebang, Bekasi, Jawa Barat.
Masalah sampah yang semakin mengkhawatirkan.
Membuat para calon gubernur DKI Jakarta yang akan bertarung pada Pilkada DKI 2017 nanti.
Memberikan perhatian khusus.
Mereka mengklaim memiliki solusi yang tepat.
Ada yang siap mencanangkan sistem pengolahan sampah terpadu.
Ada pula pengolahan sampah secara komprehensif dimulai dari tingkat rumah tangga.
Sampah tentu itu menjadi prioritas kita.
Kita tahu bahwa sampah sekarang harus dikelola lebih baik lagi ya.
Nanti pada saatnya saya akan menjelaskan secara teknis, tapi tidak sekarang gitu ya.
Bahwa sampah ini sebisa mungkin dikelola dari mulai di rumah.
Dipisahkan di komunitas, di wilayah, sehingga tidak harus pergi meninggalkan Jakarta.
Tapi itu dilakukan harus bertahap.
Tidak mungkin bisa selesai dalam waktu yang singkat.
Tapi kami merencanakan bahwa pengelolaan sampah di Jakarta itu.
Bisa seperti kota-kota metropolitan lain.
Bahkan di Cina sekalipun sudah memiliki pabrik untuk pengelolaan sampah.
Sehingga tidak harus ditimbun seperti di TPA di sini.
Pasti bisa, ITF harus bangun di tengah kota.
Sama kayak Jepang, Taiwan, seluruh dunia begitu.
Di tengah kota.
Kita pakai teknologi yang terbaik.
Nggak ada lagi sampai sekarang yang terbaik.
Sampah di Jakarta tidak mungkin berkurang.
Pemerintah DKI nantinya harus segera menemukan solusi pengelolaan sampah yang efektif.
Langkah ini tentunya harus dibarengi kesadaran masyarakat.
Untuk tidak membuang sampah sembarangan.
Karena dibutuhkan kerjasama dari berbagai pihak.
Untuk menciptakan Jakarta yang bersih, aman, dan nyaman.
Anur Gewang, CNN Indonesia.